Sementara itu, Saudara, arus mudik di Pelabuhan Merak pada Kamis siang terlihat mulai diramaikan para calon pemudik.
Tahun ini, pihak Pelabuhan Merak memberlakukan aturan pembelian tiket hanya dapat dilakukan secara online melalui aplikasi.
Antrean kendaraan calon pemudik mulai terlihat di pintu masuk Pelabuhan Merak.
Tahun ini pihak ASDP memberlakukan pembelian tiket hanya secara online melalui aplikasi resmi Frizi.
Hal ini untuk memastikan penumpang yang akan menyeberang sudah memiliki tiket dan menghindari penumpukan di pelabuhan.
Calon penumpang yang belum membeli tiket bisa membeli tiket di luar radius 4,71 km dari Pelabuhan Merak.
Oleh karena itu diharapkan masyarakat bisa menyiapkan tiket sebelum memasuki kawasan pelabuhan.